Kasus positif COVID-19 yang terus bertambah tak membuat aktivitas warga.
Khususnya di Bandara Soekarno-Hatta menurun.
Para calon penumpang, baik yang pergi maupun yang datang,
Justru terlihat ramai di area Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten, Selasa siang.
Sejumlah penumpang masih saja abai dalam penerapan protokol kesehatan.
Seperti tidak melakukan jaga jarak.
Dan masih ada beberapa penumpang yang tidak menggunakan masker.
Meski ramai-ramai ke bandara,
Beberapa penumpang mengaku khawatir tertular virus corona.
Data hingga Selasa kemarin terjadi pertumbuhan pergerakan hingga 300%.
Jumlah penumpang diperkirakan 25.000 dan 350 penerbangan per hari.
Meski ada peningkatan di masa transisi new normal ini sebesar 300%.
Pihak pengelola mengaku kenaikan tersebut jauh dari sebelum adanya pandemi COVID-19.
Ya tentu hal ini cukup menggembirakan ya.
Terkait dengan adanya pertumbuhan.
Namun kami informasikan bahwa untuk pada saat normal dulu, itu.
Bandara Soekarno-Hatta melayani kurang lebih
Pergerakan penumpang di kisaran 150.000 sampai 180.000 penumpang per hari.
Sedangkan untuk pergerakan pesawatnya kurang lebih ada 1.200 sampai 1.300 flight per hari.
Sejumlah fasilitas jasa angkutan umum seperti taksi konvensional dan taksi online di Bandara.
Kembali digunakan para penumpang.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.